Sama suaminya juga, Om Chandra.
Ngapain sih mama pakai ketemuan sama orang tuanya Nino?
Atau malah cerita soal Andin yang pernah masuk penjara karena bunuh Roy.
Gak bisa lain waktu aja. Ya, jangan punya pikiran begitu.
Tapi aku ngerasanya papa tuh lebih sayang sama Mbak Andin ketimbang aku.
Enggak, kamu jangan punya pikiran begitu ya.
Papa kalau lihat kamu tuh selalu ingat waktu kamu kecil.
Masa-masa yang luar biasa indah, nak.
Waktu kecil selalu bisa bikin papa senyum.
Tapi itu tadi.
Siapa pun yang bikin salah.
Supaya jadi orang yang lebih baik, nak.
Elsa sayang sama papa.
Jangan punya pikiran gitu lagi ya.
Makasih, Pak.
Makasih.
Pak.
Ya sayang ya. Ya sayang.
Permisi, Pak Bos.
Jelasin sama papa.
Kenapa kamu melakukan ini sama Andin?
Pak, sabar dulu, Pak.
Kamu minta papa sabar.
Kamu tega melakukan ini sama anak saya.
Jelasin sama papa.
Kenapa kamu melakukan ini sama Andin?
Pak, sabar dulu, Pak.
Kamu minta papa sabar?
Itu anak saya yang kamu sakitin.
Kamu tega melakukan ini sama anak saya.
Kamu ikut papa pulang sekarang.
Kamu ikut papa pulang sekarang.
Pak, Pak, please jangan bawa Andin, Pak.
Tunggu dulu dong, Pak.
Kasih saya kesempatan buat bicara, Pak.
Ngomong baik-baik sama kamu.
Mana ada seorang ayah bisa ngomong baik-baik saat tahu anaknya diperlakukan seperti ini? Hah?
Kalau kamu masih memaksa Andin di sini, kamu akan melihat murkanya seorang ayah.
Jangan bawa Andin.
Pa, jangan bawa Andin.
Pak, jangan bawa Andin.
Jangan.
Jangan bawa Andin.
Keluar, Mas. Aku baru mau bangunin.
redit dari ketika hijau
Kamu mimpi apa sih?
Jangan Bu Andin.
Jangan bawa Andin.
Jangan Mbak Andin.
Ya kan aku penasaran.
Kamu mimpi apa sih, Mas?
Kamu takut kehilangan aku.
Sampai kebawa mimpi gitu loh.
Mimpi apa sih?
Aku mau tahu dong.
Gak usah GR.
Namanya juga mimpi.
Ya mimpi kan nggak bisa diatur.
Bye.
Tapi kan aku penasaran.
Kau mimpi apa sih, Mas?
Boleh kan aku tahu?
Gak tahu, saya udah lupa.
Udah sembuh kok, Mas.
Kan kamu perhatiin.
Aku.
masa aku gak sembuh
Nanti Reina itu ada uji coba di sekolah barunya.
Nanti aku temenin ya.
Gak lama kok, cuma sejam doang.
Saya udah siapin supir juga buat ngantar kamu sama Rena.
Al, kalau Randy gimana?
Sibuk gak dia?
Mama bisa pinjam dia nggak?
Mama ada janji lunch sama teman mama siang ini.
Tante Indira kan lagi di Boston sama Michelle.
Ini mama janjian sama Tante Karina.
Sama suaminya juga, Om Chandra.
Ngapain sih mama pakai ketemuan sama orang tuanya Nino?
Yang pernah nikah sama Nino.
Atau malah cerita soal Andin.
Yang pernah masuk penjara karena bunuh Roy.
gak bisa nganjain waktu aja mah
Mama janjiannya siang ini.
Sudah terlanjur janji.
Ya, boleh ya?
Lagi pula mama janjiannya di Cafe Alabama.
Ken? Iya, nanti aku.
nanti aku telepon ndia
aku langsung berangkat aja ya
Papa berangkat ya.
Pinter sekolahnya.
Ini ada tagihan uang kebersihan.
oh iuran ya
Iurannya.
Saya, Andin Karisma Putri.
Membuat surat perjanjian ini dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus untuk membuat suami saya.
Mencintai saya dalam waktu 6 bulan.
Sejak 24 Oktober sampai dengan 24 April.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut.
Aldebaran Alfahri belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Wah, ini Al.
Al gak cinta sama Andin?
Andin gak mau mempertahankan pernikahannya.
Maksud kamu apa?